Sementara itu, Gubernur Jawa Timur yang baru akan dihadapkan pada berbagai masalah, salah satunya masalah lingkungan.
Sampai saat ini Jawa Timur belum memiliki tata kelola pengolahan limbah bahan beracun dan berbahaya atau B3.
Meski menyandang predikat salah satu kawasan industri terbesar di Indonesia.
Jawa Timur sedang mempercepat proses industrialisasi.
Kawasan industri baru di atas lahan seluas lebih dari 31.000 hektar akan dibangun sampai 2000.
Meliputi Jombang, Tuban, Malang, Lamongan, Banyuwangi, Bangkalan, dan Madiun.
Saat ini sudah ada 7 kawasan industri di atas lahan seluas 4.000 hektar.
Ada lebih dari 800 ribu pabrik yang setiap tahunnya menghasilkan lebih dari 200 juta ton.
Limbah bahan beracun dan berbahaya atau B3.
Juta ton di antaranya belum dikelola, bahkan dibuang seenaknya.
Kemudian ada volume limbah industri, ada volume limbah B3 yang akan meningkat.
Nah, ini saya ibaratkan kita membangun hotel, tapi tidak membangun toilet. Itu.
Artinya apa kemudian tamu hotel ini buang air besarnya di mana-mana.
LSM Ecoton mencatat,
Limbah B3 ini dibuang di 5 zona, yakni kawasan pemukiman baru di Sidoarjo.
Bekas galian C seperti di Mojokerto dan Lamongan.
Lalu pedesaan seperti di Desa Lakardowo Mojokerto yang sampai saat ini berada di tengah limbah.
Kemudian zona pertanian di Jombang.
Terakhir, kawasan militer di Surabaya dan Pasuruan menjadi lokasi penimbunan.
CNN Indonesia mendapatkan video amatir timbunan limbah sludge kertas.
Direktur Ecoton Prigi Arisandi menilai, pekerjaan rumah terbesar pemerintah adalah membuat tata kelola limbah B3.
Perbaiki tata kelola gitu.
Bagaimana kemudian pengaduan masyarakat, kemudian kajian terhadap dampak lingkungan.
Seberapa besar kemudian Jawa Timur ini mampu menerima limbah B3?
Tata kelola yang buruk membuat limbah B3 dibuang di sembarang tempat.
Video lain menunjukkan truk bermuatan limbah B3 bongkar muat di sekitar persawahan di Sumobito, Jombang.
Kami mendatangi lokasi itu.
Hasilnya, ribuan ton debu aluminium ditumpuk menjadi tanggul.
Niku sing dulur kula Ipin niku mboten purun.
Tambah berobat terus, walaupun di yotro.
Di tengah-tengah wawancara, bau tak sedap yang berasal dari limbah ini tercium menyengat.
Kami harus menutup hidung dengan kain, termasuk Supiah. Lho, ngeten iki nggih.
Ngeten iki teng weteng ngoten, kaya bengkok ayang ngoten, nang cangkem sewepet.
Tileme teng anak kula niku wau ngene luwer.
Masker napa? Kula mboten saged tambahan, mantu kula sing ngapseran.
Mantu kula sak niku.
Ada lebih dari
Titik di dua kecamatan di Jombang yang ditimbuni limbah B3 debu aluminium.
Untuk pondasi rumah, kemudian yang paling banyak kita jumpai itu untuk tanggul sungai.
Soal limbah sebenarnya sudah mengacu pada PP 101 tahun 2014 dan Undang-Undang PPLH nomor 32 tahun 2009.
Namun, peneliti Institut Teknologi 10 November Surabaya, Warmadewanti menilai,
Ada berbagai pelanggaran yang terjadi.
Tetapi seperti yang saya sampaikan sebelumnya bahwa terlalu banyak industri-industri kecil yang juga ada di Jawa Timur.
Nah, ini juga perlu perhatian.
Begitu juga limbah B3 yang dihasilkan oleh rumah tangga.
Kemudian limbah B3 belum lagi yang dihasilkan oleh klinik, kemudian dihasilkan oleh laboratorium yang selama ini mungkin belum dikelola dengan baik.
Mungkin itu salah satu PR terbesar dan bagaimana mereka harus menyediakan.
Pekerjaan rumah gubernur baru adalah menarik investasi untuk mendorong pertumbuhan ekonomi tanpa mengorbankan lingkungan dan kemerosotan sumber daya alam.
Warmadewanti menegaskan, infrastruktur pengolahan limbah yang baik merupakan modal besar untuk menyeimbangkan antara investasi dan lingkungan.